Ia sangat hobi berbelanja dan juga mencintai produk-produk dalam negeri.
Dan ini teman Pak Budi yang menjual barang-barang ciptaannya sendiri.
Pak Budi sangat ingin membeli sepatu buatan temannya.
Namun, di saat yang tidak tepat, pandemik pun terjadi.
Semua orang harus tinggal di rumah dan kegiatan jual beli pun menjadi terbatas.
Namun, semua masalah pasti ada solusinya.
Akhirnya, Pak Budi belajar bagaimana menggunakan transaksi digital.
Tak hanya Pak Budi, temannya pun belajar menggunakan marketplace online untuk menjual produknya.
Akhirnya, Pak Budi bisa membeli sepatu buatan temannya.
Tak hanya itu, ia bisa membeli batik untuk keluarganya.
Dan makanan khas kesukaannya.
Dengan menggunakan transaksi online, semuanya menjadi lebih cepat dan mudah.
Sekarang Pak Budi tidak bersedih lagi.
Dan menerapkan protokol yang sudah ada.
Pembayaran secara langsung pun dapat menggunakan metode digital.
Semua pembayaran melalui uang elektronik berbasis server dan mobile banking.
Dapat dilakukan dengan satu barcode.
Yuk, manfaatkan transaksi digital.
Untuk kemajuan ekonomi nasional.